Tapi sayangnya sekali Roy tidak mau bertanggung jawab.
Dan akhirnya kamu membunuh Roy.
Itu pasti videonya editan kan?
Kalian tuh jahat ya.
Segitunya kalian mau nyudutin saya.
Mereka emang sengaja.
Mereka ini selalu nyudutin aku, Pa.
Jahat kalian berdua.
Jahat tau gak?
Editan apa sih Elsa?
Udah jelas-jelas kan?
Di video tersebut.
Jadi di saat aku menikah sama Mas Nino.
Di malam hari itu.
Kamu memang pergi sama Roy.
Dan kalian berdua mabuk.
Dan setelah kalian mabuk.
Kalian melakukan sesuatu hal yang.
Yang membuat kamu hamil.
Roy tidak mau bertanggung jawab.
Dan akhirnya kamu membunuh Roy.
Lu jangan ngarang, Mbak.
Ngarang apa sih, Mbak?
Bukti yang lo bikin-bikin sendiri kan?
Gue sama suami gue baru baikan.
Lo tuh kenapa sih?
Masih cinta lo sama suami gue.
Masih cinta kan lo?
Makanya lo kayak begini.
Pernikahan gue sama suami gue.
Hancur gitu kan?
Kamu gak lihat Mbak sekarang?
Kamu lihat kan?
Betapa bahagianya Mbak sekarang.
Mendapatkan Mas Al.
Mas Al sudah dikirim dari Tuhan.
Dan dia versi jauh.
Lebih baik.
dan dikendalikan dari tuhan
dan dikendalikan dari tuhan
sayang sekali ya usah
Mbak sama sekali gak cemburu.
Dan Mbak sama sekali nggak ada niatan.
Untuk menghancurkan rumah tangga kamu dan Mas Nino ya.
Mbak cuma mencari keadilan aja.
keadilan yang selama ini udah diremut dari mbak
selama empat tahun
ketika dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
Harusnya kamu belain aku.
Aku mau dengerin dulu semuanya sampai selesai.
Setelah itu baru kita ambil keputusan.
Apa yang diomongin mereka itu fitnah atau tidak?

Kamu dengerin dulu semuanya.
Al, tolong kamu jelasin semuanya ya.
Terima kasih banyak, Tante.
Terima kasih banyak.
Ya Tuhan, Elsa.
Mama.
Ya.
Bos kenapa kok bengong gitu?
Ada masalah ya, Bu?
Kamu gak perlu khawatir.
Bu, saya mau ke toilet bentar boleh ya, Bu?

Apa sebaiknya aku tanya Randy saja?
Sejauh apa penyelidikan mereka kemarin?
Jen, dimakan.
Iya, tante juga tambah dong.
Maaf, saya mau angkat telepon dulu sebentar.
Oh, enggak, Bu.
Saya hari ini lagi libur, Bu.
Ah, I see.
Saya mau tanya.
Kemarin kamu sama Al dapat bukti apa?
Soal kasus pembunuhan Roy.
Pak Al dapat buktinya.
Mungkin sebaiknya untuk soal ini.
Ibu langsung tanya aja ke Pak Al ya.
Saya mau dengar dari kamu.
Dan saya berhak.
Berhak tahu apa pun yang berhubungan dengan kasus pembunuhan Roy.
Kamu dengar saya?
Saya dan Pak Al mendapatkan bukti, Bu.
Kalau Mbak Elsa datang ke kelas Nirwana.
Di hari pembunuhan almarhum Pak Roy.
Elsa memang dihamili oleh Roy.
Dia yang lakukan pembunuhan itu.
Semoga Bu Rosa baik baik aja.
Setelah mendengar soal ini dari saya.
Andin mau.
dan ini akan kuperbaik
agar tuntut hablid
agar dua menemani
nanti ini aku temukan di koper